Namun dalam pembahasan selanjutnya.
Setelah bergabung dengan Gerindra dalam Koalisi Indonesia Raya.
Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB membentuk koalisi lain.
Dengan Partai Golkar yang dinamakan Koalisi Inti.
Koalisi inti yang diumumkan pada Rabu 3 Mei.
Berupaya mempersatukan dua koalisi yang diikuti masing-masing partai.
Yaitu Koalisi Indonesia Raya dan Koalisi Indonesia Bersatu.
Jika berhasil, penggabungan keduanya akan dinamakan Koalisi Besar.
Lewat koalisi besar PKB dan Golkar.
Berupaya menghimpun kekuatan partai-partai.
Yang saat ini mendukung pemerintahan Jokowi Maruf.
Kami bersepakat untuk terus saling bersinergi.
Pemenangan, kerjasama penguatan.
Saling membantu mensukseskan proses keberhasilan pemilu tahun.
2024.
Koalisi inti sudah membentuk.
Tim pemenangan yang dipimpin politikus Golkar Nusron Wahid.
Dan Ketua DPP PKB Faisal Reza.
Dalam wawancara di program CNN Indonesia Newsroom.
Nusron Wahid menyatakan koalisi besar ditargetkan.
Menjadi poros alternatif garis tengah.
Di luar dua kubu politik yang ada.
Setidaknya saat ini sudah terbangun.
Ada tiga partai yaitu Golkar, PKB, dan Gerindra.
Dan kita masih menunggu.
Dengan PAN karena P3 sudah mengumumkan.
Ikut Pak Ganjar Pranowo.
Sebetulnya kita berharap.
Pan itu masih komitmen dengan KIB.
Dan kami yakin PAN juga.
Meskipun sudah mengumumkan.
Tapi kita yakin selama belum daftar.
Segala potensi dan kemungkinan masih bisa terjadi.
Bahwa koalisi besar ini akan solid.
Lima partai datang.
Minimal 5 partai mendatang.
Berbanding terbalik dengan optimisme Nusron Wahid.
Yunarto Wijaya memandang koalisi inti.
Hanya sekedar gimmick politik.
Saya melihatnya tetap koalisi inti ini gimmick ya.
Kalau kita bicara koalisi inti itu adalah.
Koalisi yang sudah pasti.
Dan itu hanya faktor pengikatnya.
Kalau ada partai-partai.
Yang sudah berani menyebutkan.
Tadi dikatakan AHA belum Airlangga.
Bahkan tidak berani menyebut nama capres cawapres.
Jadi kalau saya lihat dengan munculnya nama Nusron Wahid.
Reza tim pemenangan.
Tim pemenangan siapa?
Kan tidak bisa disebutkan.
Partai-partai yang saat ini mendukung Jokowi.
Dituding giat membentuk koalisi berlapis koalisi.
Tanpa memiliki nama calon presiden yang pasti.